Saudara, informasi terkini soal banjir di Luwu, Sulawesi Selatan akan disampaikan jurnalis Kompas TV Amran.
Selamat siang Amran, apakah banjir masih melanda 13 kecamatan atau sekarang sudah surut? Seperti apa Amran?
Ya, selamat siang Vidi dan saudara. Hingga saat ini kondisi banjir di Luwu, Sulawesi Selatan sejak kemarin sudah surut sepenuhnya.
Namun di dampak dari banjir ini yaitu lumpur yang masih merendam atau memenuhi seluruh permukiman warga serta rumah-rumah warga.
Jadi lumpur masuk ke dalam rumah dan ini menjadi kendala bagi warga untuk membersihkan.
Karena lumpur tersebut selain karena tidak ada air untuk melakukan pembersihan, juga terkendala dengan minimnya personil di lokasi.
Namun saat ini personel dari TNI, Polri, relawan dari berbagai daerah terus melakukan upaya bantuan ke daerah-daerah terdampak banjir.
Dan kami sampaikan pula bahwa saat ini tim dari Dinas Pemadam Kebakaran juga melakukan distribusi air ke daerah terdampak.
PDAM dan Polda Sulsel juga melakukan distribusi air bersih.
Utamanya air yang siap untuk di.
Kemudian para pihak sudah turun termasuk relawan dari berbagai daerah menyalurkan bantuan makanan siap saji.
Baik itu PMI, dari Tagana maupun relawan-relawan dari beberapa daerah yang menyisir warga untuk memberikan bantuan langsung kepada warga.
Karena memang warga saat ini mereka melakukan pembersihan rumah.
Namun tidak sempat untuk melakukan atau memasak.
Di dapur, sehingga relawan ini langsung turun ke lokasi untuk memberikan bantuan makanan siap saji di lokasi.
Baik, Amran, apakah ada informasi atau misalnya peringatan kepada warga soal kekhawatiran misalnya akan terjadi lagi banjir atau longsor karena mengingat curah hujan di sana?
Ya, memang jauh sebelumnya pemerintah daerah Kabupaten Luwu.
Sudah melakukan informasi kepada warga untuk berhati-hati terhadap ancaman banjir dan longsor.
Dan pada Jumat pagi terjadi banjir dan longsor.
Dan hingga saat ini pemerintah daerah Kabupaten Luwu terus menyampaikan kepada warga untuk senantiasa berhati-hati atau meninggalkan rumah.
Terutama pada saat terjadi kondisi cuaca buruk seperti hujan dan longsor.
Karena memang saat ini cuaca di
Beberapa titik masih terjadi hujan.
Dan hal ini membuat pemerintah daerah untuk terus melakukan mengimbau kepada masyarakat untuk tetap berhati-hati.
Karena kalau kita lihat di daerah Latimojong, kondisi longsor di sana masih terjadi.
Materialnya masih turun dari atas pegunungan.
Nah, ini juga yang menyulitkan tim SAR untuk tembus ke lokasi.
Karena jalan sudah sempit.
Jembatan terputus akibat longsor yang terjadi beberapa waktu lalu.
Vidi. Dan sementara bagaimana? Apakah ada korban atau tidak dari peristiwa di Luwu ini?
Ya, untuk korban banjir ada 6 orang yang meninggal dunia akibat banjir, yaitu di Kecamatan Suli Barat.
Kemudian untuk di Latimojong ada 8 orang yang ditemukan meninggal dunia akibat diterjang longsor.
Vidi. Baik, kalau pengungsi, bagaimana kondisinya, Amran, sejauh ini?
Di titik berapa titik di titik pengungsian yang disediakan ini?
Jadi untuk titik pengungsian ada beberapa titik yang digunakan warga untuk melakukan pengungsian.
Kemudian dua titik yang sudah disediakan oleh pemerintah daerah, yaitu di BPBD dan di posko utama yang dimotori oleh Dinas Sosial Kabupaten Luwu.
Nah, untuk pengungsi saat ini memang bantuan sudah masuk baik dari relawan maupun dari pemerintah daerah.
Namun mereka membutuhkan bantuan seperti perlengkapan bayi karena banyak bayi yang berada di titik-titik pengungsian.
Dan membutuhkan kebutuhan yang sangat utama untuk perlengkapan bayi. Didi.
Baik Amran, terima kasih untuk laporan Anda.
Dari Luwu, Sulawesi Selatan. Selamat bertugas kembali dan Anda juga tetap waspada, Amran.